Tim menemukan beberapa dokumen yang berkaitan dengan pengerjaan proyek.
Kemudian juga bukti elektronik dan juga temuan transaksi keuangan.
Berupa transfer sejumlah uang.
Di tanggal 30 April itu melakukan penggeledahan dan sebelumnya di tanggal 29.
Tim juga melakukan penggeledahan di 4 lokasi yang berbeda.
Jadi selain di Kesejenan DPR dan di seluruh ruangan di sana.
Baik itu ruang biro.
Dan staf gitu ya di Sekretariat Jenderal DPR RI.
Tim penyidik KPK juga sebelumnya telah melakukan penggeledahan di 4 lokasi yang berbeda.
Di wilayah Jakarta, yaitu di Bintaro, kemudian di Gatot Subroto, Tebet, dan juga Kemayoran.
Yang merupakan rumah kediaman dan kantor dari para pihak yang telah ditetapkan.
Sebagai tersangka dalam perkara tersebut.
Jadi 2 hari berturut-turut ya, tanggal 29 dan 30 April.
Nah, dari seluruh proses penggeledahan ini di beberapa lokasi.
Tim menemukan beberapa dokumen yang berkaitan dengan pengerjaan proyek.
Kemudian juga bukti elektronik dan juga temuan transaksi keuangan.
Berupa transfer sejumlah uang.
Yang diduga kuat memiliki keterkaitan dengan peran para pihak yang ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam perkara dimaksud yang tentu nanti dari hasil penggeledahan ini.
Kami pastikan akan menjadi barang bukti dalam berkas perkara yang saat ini masih terus kami selesaikan.
Dan kami juga ingin sampaikan dan pastikan bahwa dalam proses penyidikan ini.
KPK telah menetapkan beberapa pihak sebagai
Tersangka yang kami yakin teman-teman sudah tahu identitas dari para tersangka.
Namun sekali lagi nanti pengumuman resminya adalah ketika proses penyidikan ini cukup.
Pasti kami panggil para tersangka itu dan juga dilakukan penyelesaian proses-proses berikutnya pada penyidikan.
Baik itu penahanan maupun lain-lainnya.